Ya, Ahmad Budiono tidak sendiri.
Karena berdasarkan data dari website KPK per 31 Maret 2017.
Diketahui selama tahun 2017 ini penanganan tindak pidana korupsi.
Lebih banyak ditemukan di kementerian atau lembaga.
Yakni sebanyak 11 perkara.
Pemerintah provinsi 3 perkara.
DPR dan DPRD 2 perkara.
Dan BUMN atau BUMD sebanyak 7 perkara.
Kita akan lihat sama-sama sejumlah nama pejabat BUMN.
Yang terjerat kasus tindak pidana suap dan korupsi.
Yang pertama adalah di tahun 2015, tepatnya Desember 2015.
Yang tersandung adalah RJ Lino, Dirut PT Pelindo II.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Dirut PT Pelindo II R. Jelino
Sebagai tersangka kasus tindak pidana korupsi.
Dalam pengadaan Quay Container Crane atau QCC tahun 2000.
Lino diduga menyalahgunakan wewenangnya dengan menunjuk langsung.
PT HDHM dari Tiongkok dalam pengadaan 3 unit QCC.
Yang bernilai lebih dari 100 miliar rupiah.
Dan hingga saat ini belum ada tanda-tanda proses hukum terhadap Lino ini.
Akan berlanjut ke meja hijau.
Lino sempat menggugat penetapannya sebagai tersangka lewat pra-peradilan.
Namun gugatannya ditolak dengan alasan dalil pra-peradilan.
Tidak dapat diterima.
Dan jawaban KPK atas dalil itu sesuai undang-undang.
Kemudian kita bergeser ke tahun 2000.
KPK menetapkan Direktur Keuangan PT Berdikari Persero, Siti Marwah.
Ia terlibat korupsi suap terkait pembelian pupuk urea tablet.
Siti Marwah divonis 4 tahun penjara.
Dan denda 500 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Karena Siti terbukti menerima fee sebesar 2,2 miliar rupiah.
Terkait jual beli pupuk dengan sejumlah rekanan bisnis PT Berdikari.
Selanjutnya kita akan lihat masih di tahun yang sama 2016, April 2016.
KPK menetapkan Direktur PT Brantas Abipraya Persero Sudi Wantoko.
Ini adalah perusahaan kontraktor.
Ia terkena kasus suap penghentian penyidikan.
Kasus korupsi yang ditangani Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Sudi divonis 3 tahun penjara.
Dan dikenakan denda 150 juta rupiah, subsidiar 3 bulan kurungan.
itu tadi dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Satu kasus, kemudian 2016 dua kasus.
Kita lihat 2017, apakah terjadi peningkatan?
Januari 2017, baru di awal tahun 2017.
Mantan Direktur Utama PT Garuda Indonesia Emirsyah Satar ditetapkan sebagai tersangka korupsi oleh KPK.
Emirsyah ini diduga menerima suap dalam bentuk transfer uang dan aset.
Senilai lebih dari 4 juta dolar Amerika Serikat terkait pengadaan mesin Rolls-Royce.
Untuk pesawat Airbus milik Garuda Indonesia.
Ini dengan tujuan agar perusahaan asal Inggris tersebut menjadi penyedia mesin.
Bagi maskapai penerbangan nomor satu di Indonesia ini.
Selanjutnya kita akan lihat masih di tahun 2017 tentunya.
Bulan Maret 2017, Direktur Utama PT PAL Indonesia.
M. Firmansyah Arifin dicokok oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Firmansyah dan sejumlah koleganya diduga menerima suap terkait pembuatan.
Dua kapal perang untuk pemerintah Filipina.
Sesuatu prestasi sebetulnya untuk Indonesia.
Proyek pengadaan dua kapal perang tersebut senilai 86,96 juta dolar Amerika Serikat.
Sementara suap terhadap Firmansyah datanya masih belum diklarifikasi.
Selanjutnya di bulan Mei 2017, KPK menetapkan mantan Direktur Utama PT Jasindo.
Budi Cahyono sebagai tersangka dugaan korupsi.
Budi menjadi tersangka terkait dengan dugaan korupsi.
Pembayaran komisi terhadap kegiatan fiktif agen PT Jasindo.
Akibatnya negara diduga dirugikan sekitar 15 miliar rupiah.
Dan yang terakhir adalah penangkapan yang dilakukan Sabtu malam.
Direktur Utama PT Garam Persero Ahmad Budiono.
Ia ditangkap setelah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyalahgunaan izin impor.
Dan distribusi garam industri sebanyak 75 ribu ton. Jadi.
Untuk tahun ini saja, tahun 2017, sudah 4 orang bos maupun mantan bos BUMN.
Yang ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi.
Ini patut menjadi catatan bagi Kementerian BUMN untuk lebih selektif.
Dalam menjaring pejabat di perusahaan plat merah selanjutnya.